Wakil Presiden Yusuf Kala memprediksi akan adanya dua pasang kandidat calon presiden dan wakil presiden.
Yang akan bertarung di Pilpres mendatang.
JK juga angkat bicara soal gugatan undang-undang pemilu.
Yang diajukan Perindo ke MK soal pencalonannya kembali sebagai wakil presiden.
Berikut cuplikan wawancara Yusuf Kala dengan jurnalis senior CNN Indonesia,
Ada wacana soal munculnya poros ketiga, dan sebenarnya kalau poros ketiga dihitung.
Sebenarnya mungkin saja terjadi walaupun sangat kecil katanya begitu.
Buat Bapak 2019 dua pasang atau tiga pasang?
Saya cenderung lebih kepada dua pasang.
Memang seperti Anda katakan, secara teoritis bisa saja.
Tapi kalau kelompok ketiga ini sering orang mengidentifikasinya dengan kelompok Demokrat.
Pak SBY itu butuh tiga partai.
Untuk tidak-tidaknya tiga partai.
Bisa juga bisa dua kalau partai besar bergabung.
Tapi kalau partai menengah bergabung butuh tiga.
Kan yang di aim itu Demokrat, PAN, sama PKB misalnya.
Kalau ada suatu kesamaan tujuan dan kesamaan pemahaman itu.
terus sudah jalan
Benar nggak ada pertemuan antara Bapak dengan Bu Mega, Ketua Umum PDI Perjuangan?
Dan Pak Haritanu, Ketua Umum Perindo, bertiga untuk bicara.
Nggak ada pertemuan itu.
Tidak ada pertemuan bertiga.
Katanya setelah pertemuan itu ada gugatan ke MK oleh Perindo.
Bapak nggak terlibat dari awal.
Karena kan kalau dilihat kan sebenarnya yang paling relevan untuk mengajukan itu mestinya Golkar.
Kan karena.
Bapak adalah mantan ketua umum dan sesepuh Golkar lah.
Harusnya kan yang ada di belakang Bapak Golkar.
Ini kok Perindo?
Karena Golkar termasuk partai yang menyetujui undang-undang pemilu itu.